Pura-pura nggak tahu.
Gak usah Kang Kusoy, Kang Kusoy aja.
Beneran, Kang Kusoy belum pernah pacaran.
Padahal kan Kang Kusoy ganteng.
Kalau aku udah sering pacaran, Kang Kusoy.
gak usah kang kusoy
Kita lewat jalan belakang aja ya, Pak.
Di belakang rumah kita kan nggak ada jalan, sayang.
Jeniper lupa.
Papa pintar.
Kita lewat jalan kecil aja, Pak.
Kalau kita lewat jalan sana.
Kalau orang nggak bisa lihat, kita juga nggak bisa lihat jalannya dong.
Iya ya, Jeniper lupa.
Papa juga sayang sama Jennifer.
Kita jalan yuk.
Kamu naik dulu.
Jennifer, ini Kak Febri.
Saya sudah mendengar rekaman obrolan kamu tadi malam.
Yang sudah merekam.
Rekamannya ada di handphone Mamang.
Kalau kamu teh mau dengar utuh.
Kamu lebih baik dengar sendirian.
Sudah seminggu lebih Jennifer tidak sekolah.
Jeniper anak saya, Pak Ustadz.
Itu mah saya tahu, Pak Ustadz.
Kamu tidak usah ngomong.
Iya, Pak Ustadz.
Jennifer harus disuruh sekolah.
Sekolah itu penting.
Sekolah itu wajib.
Ngomongnya pendek-pendek saja.
Betul atuh akum. Doi.
Kamu harus tegas.
Sekarang kamu boleh menjawab.
Pertanyaannya Pak Ustadz.
Anak itu harus patuh sama orang tua.
Kamu yang ngatur.
Bukan anak kamu.
Mengatur apa, Pak Ustadz?
Kalau anak kamu tidak mau sekolah.
Udah, Pak Ustadz.
Kalau anak itu tidak mau dikasih tahu baik baik.
Pergi kenapa sih, Dek? Doi. Doi. Kayaknya sok, Pak Ustadz.
Sekarang kok tiba-tiba lembut bener.
Saya mau susul Idoi dulu.
Kalau Asobri banyak uang.
Kita nikah ulang ya.
Biar Dede cantik bisa pakai gaun yang Dede cantik mau.
Kita adain pesta besar besaran.
Mudah mudahan doanya terkabul ya.
Hari Minggu kita cari cincinnya.
Yang bener, A.
Makasih banyak ya, A.
Tapi cincinnya yang kecil aja.
Nanti kalau Asobi udah banyak uang.
Baru kita beli yang besar.
Kenapa saya harus ngomong seperti itu?
Kenapa saya tidak membicarakan masalah Mang Jubat?
Ini harus diselesaikan.
Enggak usah Kang Kusoy.
Beneran, Kang Kusoy belum pernah pacaran.
Kalau aku udah sering pacaran, Kang Kusoy.